Udah ngapa kau, Sakti?
Kenapa kau punya foto-foto Kay?
Dulu itu Kay pernah minta aku.
Untuk cetak foto dia.
Tapi aku lupa buat ngasih ke dia.
Gak mungkin Lam.
Kalau Kay meminta kau untuk mencet.
Tentang sebuah benda.
Yang nyari tuannya.
Dan setelah udah nempel sama tuannya.
Si kalung itu minta tumbal dari tuannya.
Lihat deh, munculnya tiba-tiba kayak gini.
Oh, gak aneh apa?
Iya, di Bengkulu juga sering terjadi begitu, Kek.
Sepertinya kalian benar.
Itu juga bukan milikku.

Kau masih penasaran sama kalung itu?
Aneh.

Kok bisa ada kalung ini di sini?
Oh, kita semua bakalan kena sial.
Risa, tolong tolongin dong.
Kalau gini kenapa nggak bisa dibukanya?
Aneh. Aneh sekali.
Kalung itu takdirmu.
Kalung itu nggak berbahaya buat kau.
Sepertinya kamu benar.
Kalung ini tidak memberikan energi negatif padaku.
Aku seperti memiliki kedekatan.
Kau terlihat cantik dengan kalung itu.
kau terlihat cantik dengan kalung itu
Perjalanan masih jauh.
Apa rencana selanjutnya?
Tuan.
Kita tunggu di sini saja.
Pesawatku akan menjemput.
Kumayang. Bahkan dia di
Dikelilingi oleh pendekar-pendekar yang
Sekarang kamu balik lagi ke Bengkulu.
Pantau dan cari informasi yang sebanyak-banyaknya tentang Inye itu.
Karena aku ingin.
Sakti menjadi inyek yang sempurna.
Duluan ya semuanya.
Sebelum orang tua aku pulang.
Aku disuruh nginep di kosan kamu.
Ya udah gak apa-apa kok.
Aku gak jadi pulang.
Aku jadinya nginep di kosannya Alina.
Kalian berdua hati-hati yo.
Kalau ada apa-apa hubungi kita.
Oke, Dalina.
Berarti sekarang gue nganterin siapa dulu nih?
Putra dulu apa Sakti dulu?
Tapi kayaknya gue nganterin lo dulu ya, Put ya.
Biar gue bisa berduaan di mobil sama Eyang Sakti.
Terserah kau, Risa.
Saya nggak mau balik ke rumah.
Saya mau menjauh dulu dari.
Berantem sama papa lo.
Terus ke mana dong?
Gue siap kok nganterin lo ke mana aja, Sakti.
Saya juga nggak tahu.
Ayo, harus saya pergi.
Gimana kalau sementara
Kau nginep di rumah aku aja, Sakti.
Aku jamin di rumahku kau aman.
Kok yakin, Put?
Saya boleh nginap di rumah kau?
Terima kasih kok semuanya.
Ya, berarti sama aja bohong dong kalau gue nganterin Sakti ke rumah lo, Put.
Gak bisa deh kencan sama Sakti jadinya.
Ya udah Risa, ayo kita jalan.
Jangan lupa di depan kita belok kiri.
Kamarnya berantakan.
Enggak lah, Put. Saya kan pernah nginep di hutan.
Ini jauh lebih baik.
Anggap aja kamar sendiri.
Terima kasih ya.
Sama-sama, Sakti.
Aku ke kamar mandi dulu ya.
Kenapa dia punya foto?
Sedang apa kau, Sakti?
Lam, kenapa kau punya foto-foto Kay?
Bisa aja kau. Dulu itu Kay pernah minta aku untuk cetak foto dia.
Tapi aku lupa buat ngasih ke dia.
Gak mungkin lah. Kalau Kay meminta kau untuk mencetak foto-fotonya.
Nggak mungkin foto-fotonya tergeletak sembarangan di sini.
Kebetulan Sakti, aku lupa membereskannya.
Lam, jawab yang jujur. Apa kau suka dengan Kay?
Enggak, Sakti. Foto-fotonya cuman ya.
Lap, kalau kau suka dengan Kay, lebih baik kau nyatakan perasaan kau itu.
Daripada kau nyimpan foto dia diam-diam seperti ini.
Kau juga suka dengan Candy?
Gak penting lah. Meskipun saya suka dengan Kay.
Saya rela mengikhlaskan Kay untuk orang seperti kamu.
Sudah, saya ke toilet dulu ya.
Mak Pia. Ratna, kau lah bisa mengenali.
Sudah sembuh, Mak.
Tapi ambo masih maraso basalah.
Ambo indak bisa manjago kasalamatan anak kau.
Waktu kelahiran dulu, Ratna.
Saya tidak bisa sepenuhnya menyalahkan Ama Pi atas kejadian itu.
Karena bagaimanapun yang salah adalah si penculik itu.